Berada di lorong Berdikari dan lorong Beringin kawasan Cempako, Kampung Sayur Cempako.
Memberikan nuansa segar dengan aneka sayur mayur yang siap dipetik.
Kebun hidroponik itu dulunya merupakan tanah kosong yang menjadi tempat pembuangan sampah liar.
Siapa sangka lokasi itu bisa berubah menjadi kebun sayur hidroponik.
Adalah Rudy Harsam, seorang pensiunan TNI Angkatan Laut yang memanfaatkan lahan kumuh di sana.
Dan dijadikan kebun sayur hidroponik.
Ragam sayur seperti pakcoy, caisim, bayam brazil, hingga cabai burung.
Tumbuh subur di kebun hidroponik yang dibuatnya.
Saya mulai berpikir, di samping untuk polusi udara, sampah yang tidak sehat.
Kita mulai menerapkan bagaimana caranya agar masyarakat itu pola hidup sehat.
Bertanam hidroponik bisa dilakukan di pagar, dinding rumah, apalagi di lahan kosong yang tentu bisa memberikan hasil lebih banyak.
Dalam berkebun secara hidroponik dibutuhkan peralatan seperti pipa dan selang air.
Rockwall sebagai media tanam, netball serta kain flanel.
Perawatan berkebun secara hidroponik ini ternyata lebih mudah.
Pemberian pupuk cukup ditaruh di tempat penampungan air yang akan mengalir dan berputar ke seluruh pipa dan selang air sehingga bibit sayur tumbuh subur.
Sayur mayur yang tumbuh subur berkat perawatan yang baik akan dipanen dalam waktu 20 sampai 25 hari.
Rudy juga membuat kelompok ibu-ibu dalam hal menanam, memanen, mengemas, dan memasarkan hasil panen ke media sosial.
Biasanya setelah diunggah di media sosial, aneka sayur dari Kampung Sayur Cempako akan langsung ludes dipesan.
Selain mencukupi kebutuhan rumah tangga akan sayur dan dijual, sayur bayam Brazil ternyata bisa diolah menjadi empek-empek sayur.
Olahan pempek dan sayur bayam Brazil tentunya menjadi nilai tambah ekonomi karena sering mendapat order ketika sedang panen sayur.
Jadi bagi anak-anak yang tidak suka makan sayur, bisa untuk makan pempek sayur tanpa rasa sayur.
Aksi di Kampung Sayur Cempako tentunya menjadi inspirasi dan diikuti RT-RT di sekitarnya.
Dono Purwanto, Beni Apriyadi, Palembang, Sumatera Selatan.